Bergabung dengan kami melalui sambungan telepon, Wakil Bupati Kuningan, M. Ridho Suganda.
Pak Wabub, selamat malam.
Selamat malam.
Atau update terakhir terkait dengan kebakaran di Gunung Ciremai seperti apa?
Sekarang update-nya kita sudah ada kerjasama dengan semua kalangan.
Juga adanya masyarakat membantu dalam penanggulangan kebakaran ini.
Juga alhamdulillah kita sudah koordinasi dengan BPBD Majalengka.
Dan juga TNI, Polri, dan seluruh warga masyarakat.
Mudah-mudahan kebakaran yang terjadi pada tanggal 7 Agustus kemarin bisa cepat ditanggulangi.
Karena para personil juga sekarang sudah melaksanakan atau berusaha memadamkan api.
Dengan memakai heli waterbombing.
Rencananya pesawat heli itu akan tiba di Kuningan dan juga bisa langsung melaksanakan tugasnya.
Oke, dampak kebakaran di puncak Gunung Ciremai ini sampai sejauh ini laporannya seperti apa, Pak Rido?
Apakah mengganggu aktivitas warga yang berada di sekitar gunung?
Atau mungkin juga sudah merembet ke wilayah Kota Kuningan sendiri kah?
Ya, alhamdulillah sampai sejauh ini sih laporan yang datang ke saya bahwa memang tidak ada dampak dari.
Dari untuk ke masyarakat gitu khususnya, karena memang ini juga letaknya agak sedikit jauh dari.
Lingkungan masyarakat.
Tapi saya juga menghimbau kepada masyarakat karena memang anginnya itu bertiup dari segala macam arah angin.
Maka harus juga berhati-hati karena semuanya sudah ya mulai berpencar.
Dan ini juga merupakan sebuah kendala yang dihadapi oleh rekan-rekan di lapangan.
Ya, mudah-mudahan ini tidak semakin menjalar ke mana-mana.
Oke, terkait dengan kawasan Gunung Ciremai yang mungkin juga menjadi salah satu objek wisata.
Jalur pendakian juga. Seperti apa artinya dengan kebakaran yang terjadi sampai dengan hari ini?
Apakah pendakian ditutup? Apakah juga proses evakuasi terhadap para pendaki yang di sana juga sudah dilakukan?
Seperti apa update-nya?
Sampai saat ini memang di Kabupaten Kuningan khususnya.
Ya, wilayah-wilayah NTB dan juga wilayah itu menjadi salah satu primadona.
Ya, Madonna dalam wisatanya kita.
Nah, oleh karena itu juga kami juga menyiapkan tim untuk
Mengevakuasi para pendaki yang kebetulan saat ini sudah ada atau ada beberapa pendaki.
Dari Majalengka maupun dari juga Kuningan.
Jumlahnya sekitar 69 orang.
Nah, dari Majalengka ada 33 orang, dari Kuningan ada sekitar 36 orang.
Nah, kita sudah melakukan aksi untuk bisa mengevakuasi dan alhamdulillah semuanya sudah bisa dievakuasi dengan baik.
Ya, mudah-mudahan mereka juga tidak.
Karena kita berharap adanya keselamatan dan juga keberlangsungan pariwisata di Kabupaten Kuningan.
Juga sekaligus saya menyampaikan bahwa kita juga harus tetap bisa menjaga lingkungan kita.
Kita harus bisa sayang kepada lingkungan kita karena ini juga merupakan tanggung jawab kita bersama.
Kita harus tetap bisa menjaga kelestariannya.
Mudah-mudahan nanti para pendaki di kemudian hari bisa turut serta dalam menjaga hal tersebut.
Oke, tanggung jawab bersama.
Mudah-mudahan kebakaran yang terjadi di
Puncak Gunung Ciremai juga bisa segera teratasi ya.
Terima kasih Wakil Bupati Kuningan Emrido Suganda.